Nah, kalau beberapa hari lalu rekan saya Tiffany Raitama sempat mewawancarai Dedeh Fardiah, ini Ketua KPID Jawa Barat ya, mengenai pembatasan 17 lagu yang dilarang diputar pada jam-jam tertentu di Jawa Barat.
Langsung saja nih, sekarang saya ngobrol dengan pelaku industri radionya. Ini ada Anggi Gerhana dari Music Director Rasa FM Indonesia.
Mas Anggi, selamat malam.
Halo, selamat malam Mbak Puspa.
Mas Anggi, gimana nih dengan aturan yang dibuat oleh KPID Jawa Barat? Ada keberatan atau tidak?
Sebetulnya kalau dibilang keberatan pasti ada keberatannya sih, karena memang lagu tersebut sudah hit dan ketika sudah menjadi biggest hit lagu tersebut malah dibatasi penayangannya.
Kenapa tidak sebelum lagu tersebut boleh diputar atau tidaknya, ada semacam lembaga penyensoran seperti film yang memang apakah lagu ini layak naik atau tidak gitu.
Sebetulnya ini bukan pelarangan full sih, tapi memang ini hanya pembatasan jam siaran ya. Jadi hanya boleh tayang di jam malam jam 10 sampai jam 10 malam sampai jam 3 dini hari.
Namun takutnya ketika hal ini dibatasi di radio yang merupakan media analog, jadi ini adalah sebuah apa ya, takutnya kita menjadi kehilangan pendengar yang memang menyukai lagu-lagu hits.
Jadi takutnya nanti ketika pendengar itu sudah kabur dan lebih mencari atau ingin mendengarkan lagu hits tersebut di.
Media lain yang merupakan media platform digital seperti YouTube ataupun digital music streaming.
Jadi semua audiens itu malah kita yang sudah mungkin dari semakin tahun ke tahun pendengarnya menurun, yang sekarang akan semakin ditinggalkan lagi gitu karena ada pembatasan ini.
Seperti itu, Mbak Puspa.
Tapi sebelum-sebelumnya teman-teman di industri radio pernah mendengar hal-hal seperti ini nggak sih? Ini barang baru bukan sih untuk teman-teman?
Oke, jadi ini sebetulnya bukan barang baru.
Karena dulu KPI di Jawa Barat pun pernah merilis beberapa lagu yang genre dangdut yang memang liriknya mengandung konotasi negatif, vulgar, intinya tidak mencontohkan hal yang baik lah di dalam lagu tersebut.
Tapi karena memang dulu hanya batasannya adalah musik dangdut yang juga memang segmentasinya tidak semua kita media radio memutarkan lagu dangdut tersebut.
Jadi impact-nya mungkin kurang begitu berasa.
Tapi ketika ada hits internasional yang mana memang.
Radio-radio juga banyak memutarkan.
Ya, ini efeknya akan terasa luas, apalagi ditambah tadi pagi Bruno Mars mungkin dia merasa shock, merasa, oh Indonesia kenapa nih kita udah dua kali konser di sana tapi kok baru sekarang gitu keberatan sama lagu-lagu gue misalnya gitu kata Bruno Mars kan.
Dikhawatirkan juga Ed Sheeran yang memang sempat dipancing sama Bruno Mars.
Ada lagu Ed Sheeran kan di dalam 17 rilisan KPID Jabar tersebut.
Apa namanya yang diagendakan juga.
Ed Sheeran akan melakukan konsernya di bulan Mei 2019 nanti, akan terdampak gitu. Apakah dia jadi malas bikin konser di sini atau gimana, entahlah.
Itu pihak-pihak berwenang yang nanti akan memutuskan.
Mas Anggi sebagai music director nih pasti menelaah juga dong lagu-lagu yang akan diputarkan di radio gitu.
Gimana ngedenger lirik-lirik dari 17 lagu yang dikatakanlah dibatasi oleh KPID ini?
Emang melanggar norma kesusilaan kah?
Ada yang pernah melaporkah?
Memang namanya musisi, apalagi musisi internasional.
Di sana mereka cenderung kebebasan berekspresinya memang sangat bebas ya.
Tapi ketika lagu-lagu tersebut yang bisa dibilang liriknya dewasa gitu ya.
Di media-media sana pun atau di radio-radio di Amerika pun ketika itu lagu memang ingin diputarkan, radio itu meminta clean version.
Jadi ketika ada kata-kata atau lirik lagu berisikan umpatan, kata-kata F misalnya.
Atau hal hal yang bernada kasar itu ada penyensoran terlebih dahulu.
Jadi radio di sana itu memutarkan clean version.
Tapi kalau untuk album originalnya, memang lagu yang original dengan lirik yang tanpa sensor pun mereka memasukkan di album original mereka.
Tapi untuk radio-radio jika ingin memutarkan, radio biasanya meminta clean version.
Kepada record company si artis tersebut.
Nah, biasanya di Indonesia nih setahu saya juga radio-radio misalnya ada beberapa.
Lagu yang menggunakan kata-kata kasar lah.
Kita bisa minta ada radio editnya begitu?
itu sudah ada sensor dong berarti ya
kalau radio edit itu biasanya hubungannya ke durasi
Jadi misalnya ada lagu yang terlalu panjang, durasinya misalnya 6 menit, itu radio edit disunting menjadi sekitar 3 sampai 4 menit.
Tapi kalau clean version itu biasanya berlaku untuk penyensoran lirik lagu yang bernada vulgar atau negatif atau umpatan atau misalnya kata-kata kasar.
Tapi memang record company di Indonesia pun.
Ketika mendistribusikan lagu-lagunya ke media ataupun ke radio, itu mereka menyertakan dua versi.
Biasanya ada versi original dengan versi clean.
Biasanya kita sebagai radio akan memutarkan versi clean-nya.
Nah, ini kan lagu-lagu dari 17 lagu ini kebanyakan top 40 ya.
Banyak banget gitu yang di request sama pendengar di radio khususnya.
Dari 17 lagu ini mana yang paling banyak di request, tapi ketika sudah ada pembatasan ini mereka jadi jauh berkurang gitu.
Lagu yang paling banyak yang udah jelas Ed Sheeran dengan Bruno Mars.
Ed Sheeran, Shape of You itu di tahun 2017 dia mencetak rekor streaming terbanyak di Spotify.
Otomatis penggemarnya banyak banget lagu itu, Shape of You.
Kemudian Versace on the Floor, memang itu liriknya juga dewasa sekali.
Hubungan antara laki dan perempuan dengan segala kegiatannya mungkin ya.
Dan itu juga requestnya sangat banyak.
Kalau boleh saya bilang ya dua artis tersebut.
Ed Sheeran dengan lagunya Shape of You dan juga Bruno Mars dengan Versace on the Floor.
Dengan dibatasi ini otomatis kita, karena ini selain ada, jadi gini Mbak.
Selain KPID Jawa Barat yang merilis surat edaran tersebut, juga ada surat edaran tindak lanjut dari KPID Jawa Barat dikeluarkan oleh PRSSNI Jawa Barat.
Yang isinya adalah ada radio yang memutarkan apa yang mendapat surat edaran dari KPID Jawa Barat.
Itu sebaiknya mematuhi yang menjadi himbauan.
Dari KPID Jawa Barat.
Yang mana karena lagu tersebut dikategorikan lagu-lagu dewasa.
Seperti itu. Jadi himbauan dari PRSSNI kepada seluruh anggotanya di Jawa Barat.
Itu menghimbau supaya radio tersebut mematuhi jam malam pemutaran lagu-lagu tersebut. Begitu.
Oke, dukungan lah ya intinya isi.
Tapi kalau dari teman-teman.
Music director sendiri dari teman-teman yang bekerja di industri radio sendiri nantinya akan mengajukan keberatan tidak sih?
Nah, karena respon dari teman-teman musik director juga ini berbeda-beda.
Ada yang memang manut gitu ya.
Jadi dia itu menuruti apa yang menjadi himbauan.
Ada juga yang memang tipikalnya apa namanya break the rules gitu.
Intinya mereka ada yang karena mereka juga takut kehilangan pendengar.
Karena ya hubungannya kalau kita drop dengar.
Otomatis juga rating akan turun.
Pengiklan juga akan turun.
Banyak disukai oleh pendengar.
Nah, kalau misalnya kita terlalu manut juga takutnya dikhawatirkan jumlah requestan lagu akan turun.
Jumlah pendengar akan turun.
Animo dari pendengar juga akan turun.
Ini yang dikhawatirkan berimbas ke rating radio yang bersangkutan begitu.
Jadi sementara manut dulu, semoga tidak ada lagu-lagu hit atau top 40 yang ditambahkan dalam list itu begitu ya Mas Anggi.
Bandung sekaligus Korwil.
Terima kasih banyak.
Ini selalu seru ya kalau membahas soal lagu-lagu yang dibatasi oleh KPID Jawa Barat ya.
Dan selanjutnya saya ajak Anda, ini masih ramai karena tadi pagi Bruno Mars mencuitkan.
Jadi banyak komentar dari warganet yang kita lihat nih.
Ini yang pertama dari akun @arialism.
Mencuitkan Dir KPID Jawa Barat.
Sebelum fokus membatasi lagu berbahasa asing yang dinilai tanda kutip tidak senonoh.
Coba deh simak dulu beberapa lagu semi dangdut atau remix atau koplo yang sering diputar di YouTube, bus kota, dan juga tempat-tempat wisata.
Tapi tadi kalau kata Mas Anggi sudah pernah ada imbauan seperti itu ya.
Selanjutnya @yhsft_ berkomentar, mungkin Bapak dan Ibu bisa membagi kajian terkait makna vulgar yang KPID Jawa Barat gunakan.
BKPD Jawa Barat. Apa benarnya tujuan mendidik moral rakyat?
Ini jadi ingat katanya lirik lagu Iwan Fals.
Masalah moral, masalah akhlak biar kami cari sendiri.
Urus saja moralmu, urus saja akhlakmu, peraturan sehat yang kami mau.